Nah, kayak begini kan enak, ada kejelasan dalam hubungan, berarti kalian ini serius.
Bener ya. Makasih ya, Kak. Sama-sama. Ren, laki-laki yang gentle itu nggak ada.
Sama Catherine. Ya nggak sih? Kamu serius, Mas? Ya. Tadi kan kamu mempertanyakan tentang keseriusan saya. Dan sekarang saya tunjukkan ke kamu kalau saya serius. Tapi kalau kamu
Ini kan enak, ada kejelasan dalam hubungan, berarti kalian ini serius. Bro.
Ren, laki-laki yang gentle itu nggak ada pacar-pacaran. Langsung lamar, menikah.
Tadi aku kangen sama kamu.
Sayang, kamu udah siap?
Kita foto di sini yuk.
Mas Adi, Mbak Bella, udah siap sesi fotonya?
Siap-siap ya. 1, 2, 3.
Sebentar, sebentar, maaf.
Sayang, kamu kenapa kok gugup banget sih?
Aku juga gak biasa.
Tapi kita harus bagus fotonya.
Bisa, kita relax aja biar bagus hasilnya ya.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Ya.
Mas Adi, Mbak Jessica boleh di belakang sepeda.
Saya di depan mungkin ya, maksudnya di sini. Boleh.
Boleh, boleh, boleh.
Aku di sini. Ya.
Satu, dua, tiga.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku kangen denger suara kamu.
Lihat wajah kamu dari deket tadi.
Udah, kamu tenang aja, Jess.
Segala sesuatu yang seharusnya jadi milik kamu.
Pasti akan kembali ke kamu kok.
Elsa expert banget kalau urusan beginian.
Tuh dengerin kata Elsa.
Saya pernah berantem sama kakak saya karena dia rebut Nino.